Dan untuk mengetahui situasi pandemi dari Qatar, saat ini kita sudah terhubung melalui sambungan Skype bersama Sally Centami, warga negara Indonesia yang tinggal di Al-Wakrah, Doha, Qatar.
Selamat malam, Mbak Sally.
Selamat malam, Mbak.
Ya, sehat selalu, Mbak.
Alhamdulillah, apa kabar Mbak?
Baik, alhamdulillah. Mbak Sally, bagaimana sebetulnya kondisi Anda dan juga teman-teman WNI di sana ini setelah hampir 2 bulan Qatar ini memberlakukan lockdown begitu, Mbak Sally?
Ya, alhamdulillah sih sampai saat ini kita masih baik-baik aja dan kebutuhan sehari-hari juga masih terpenuhi ya, masih bisa terpenuhi karena supermarket juga masih dibuka buat shopping kebutuhan sehari-hari.
Artinya kegiatan keluar rumah untuk membeli kebutuhan itu masih berjalan seperti biasa karena memang pemerintah memperbolehkan toko-toko untuk kebutuhan pokok itu buka ya Mbak ya. Jadi kebutuhan logistik ini terpenuhi ya.
Nah, ini kan pemerintah Qatar berniat untuk melonggarkan aturan pembatasan.

Boleh, masih boleh. Oke, artinya pelonggaran pembatasannya itu implementasinya seperti apa, Mbak? Apakah kemudian perkantoran sudah mulai dibuka, sekolah-sekolah sudah mulai boleh dibuka dan anak-anak sudah mulai masuk sekolah atau seperti apa, Mbak?
Cuma buat perkantoran aja sih, Mbak. Sekarang kalau misalnya kantor, ada beberapa kantor sudah boleh berjalan. Cuma itu juga ada batas waktu dari jam 9 sampai jam 2 siang aja. Tapi yang selain itu tidak boleh buka lagi.
Qatar, apakah ini akan dilakukan bertahap? Artinya sekarang sudah mulai dibuka perlahan pada bulan Juni atau Juli nanti sudah mulai kembali normal begitu?
Sampai sekarang update-nya informasi dari pemerintah Qatar itu sampai Agustus.
Mungkin sampai, tapi akan bertahap sih ya, buka bisnis-bisnis akan bertahap mulai bukanya. Sekolah juga akan dimulaikan mulai September insya Allah.
Tapi kalau misalnya itu pun kita bisa merendahkan jumlah kasus COVID-19-nya.
Oke, bagaimana sebetulnya Mbak tren persebaran COVID-19 di Qatar, Mbak? Sudah mulai memang menurun atau seperti apa sih, Mbak?
Kalau sekarang saat ini kita tuh masih di peaknya penyebaran COVID-19 ya, Mbak.
Karena pemerintah Qatar juga kan setiap hari ada mengadakan rapid test di setiap kalangan masyarakat.
Jadi memang sekarang masih meningkat sih, kita lagi di peak kurvanya sampai sekarang.
Oke, Mbak Seli, mungkin ada komunikasi atau mungkin imbauan dari pihak KBRI di sana seiring pelonggaran pembatasan sosial ataupun lockdown mungkin di Qatar?
Di Qatar sampai sekarang KBRI masih ikutin itu sih peraturan.
Dari pemerintah Qatar.
Tapi dari KBRI sendiri ada bantuan sosial untuk korban atau keluarga korban yang terkena COVID-19-nya.
Baik itu dari kebutuhan sehari-hari atau enggak kasih bantuan psikolog segala.
Misalnya bantu psikolognya secara mental.
Oke, artinya ada pendampingan begitu ya dari pihak KBRI kepada WNI di sana begitu ya Mbak.
Oke, terima kasih sekali Mbak.
Sally Centami, warga negara Indonesia yang tinggal di Qatar.
Semoga sehat selalu semuanya sampai pandemi ini berakhir.
Terima kasih sekali waktunya untuk kami.